Budaya dan salam sehat untuk kita semua.
Yang saya hormati rekan-rekan media.
Pada hari ini ada momen penting.
Dan Bapak Kepala BPKP.
Ini adalah mencapai sekitar 300.
Yang akan menjelaskan tentang kerugian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami ingin sampaikan bahwa.
Di wilayah izin usaha pertambangan.
Atau IUP di PT Timah.
Tanggal 14 November 2000.
Menerima permintaan penyidik tersebut.
Melaksanakan prosedur-prosedur audit.
Berdiskusi dengan para ahli.
Dugaan tindak pidana korupsi.
Di wilayah izin usaha pertambangan.
Atau IUP PT Timah.
Sampai dengan tahun 2000.
Seperti yang disampaikan Pak Jaksa Agung.
Total kerugian keuangan negara.
Demikian Pak Jaksa Agung, terima kasih.
Nanti waktu akan kami serahkan.
Dan ke Pak Ibu Deputi.
Mungkin mau mendalami pertanyaan-pertanyaan.
Secara tertib dan tentunya.
Nanti Pak Jampidsus sama Bu Deputi.
Silakan Pak di depan Pak, biar sama media Pak. Tahan Pak.
Dengan selesainya penyerahan dari BPKP.
Kami persilakan untuk meninggalkan tempat.
Nah, sekarang ahli kita hadirkan.
Pada pagi hari ini dan siang hari ini.
Apa Ibu duluan? Pak Jampidsus duluan.
Sebagai ahli yang sejak awal.
Dalam tata niaga komoditas timah.
Jaksa tidak akan memasukkan.
Apakah ini real loss?
Teman-teman tanya, ahlinya ada.
Sehingga kita bisa mengklirkan.
Sebelum teman-teman wartawan nanti bertanya.
Jampidsus, rekan-rekan media.
Setelah kami menerima permintaan.
Dari penyidik, dari Kejaksaan Agung.
Kami melakukan prosedur-prosedur audit.
Kemudian termasuk di dalamnya.
Ada 6 ahli, salah satunya.
Beliau Prof. Bambang Heru.
Mengumpulkan dan mengevaluasi bukti-bukti.
Yang kemudian sampai pada kesimpulan.
Angka detail sampai ke digit.
Nanti kami akan jelaskan di persidangan tentu saja ya.
Kemahalan harga sewa smelter oleh PT Timah.
Sebesar 2,285 triliun.
Pembayaran biji timah ilegal.
Sebesar 26,649 triliun.
Yang dihitung oleh Prof. Bambang ini.
Sebesar Rp271.069 triliun.
Nanti angka detailnya Prof. Bambang.
Mengapa ini masuk dalam kerugian keuangan negara?
Neraca sumber daya alam dan lingkungan.
Penjelasan secara ringkasnya seperti itu.
Di dalam proses persidangan berkolaborasi dengan para ahli yang tadi sudah saya sebutkan, ada sekitar 6 ahli, salah.
Rusak secara saintifik. Untuk memastikan itu maka kami melakukan legal sampling kepada area tambang timah ya, yang berada di Bangka Belitung.
Jadi kami datangi, kami mengambil sampel ya, termasuk apa namanya, contohnya itu misalnya dari apa namanya yang tersisa itu.
Katakan misalnya hasil bongkaran mereka ke atas.
Kita ambil, disampling, disaksikan oleh penyidik, kemudian termasuk juga vegetasi yang di atasnya.
Dan itu satu lokasi tidak hanya satu titik, dan itu ada beberapa titik begitu ya.
Baik yang ada di Bangka, Belitung maupun Belitung Timur.
Dan kami lakukan itu pada wilayah representasi dari wilayah yang sudah terbuka itu.
Jadi ada hasil perhitungan kemudian.
Di kawasan hutan itu tidak hanya di kawasan hutan produksi.
Ternyata juga ada di kawasan lindung, bahkan ada di dalam Taman Nasional.
Nah, setelah hasil analisa laboratorium berdasarkan sampel yang kami ambil,
Disaksikan oleh penyidik tentu saja dengan berita acara apa dan sebagainya.
Maka dipastikan wilayah tersebut rusak.
Dari situlah kemudian kami tahu ya, ada wilayah yang di dalam kawasan hutan maupun yang di non kawasan hutan.
Nah, pertanyaannya adalah bagaimana caranya kami merekonstruksi kejadian itu.
Untuk memastikan bahwa memang terjadi perusakan itu.
Jadi kami menggunakan citra satelit.
Sehingga kami tahu pergerakan di tahun itu.
Jadi kami apa namanya buat seri.
Misalnya di 2015 itu.
Itu di mana saja mereka melakukan aktivitas itu?
Kemudian di 2016, di 2017.
19, 2020, 2021, 2022. Sehingga dari situ rekonstruksi itu bisa dengan mudah dipahami.
Ke mana mereka melakukan ekspansi itu ya.
Di 2015 berapa, 2016 dan sebagainya.
Dan dari situlah akhirnya kami menghitung berapa luasan yang dilakukan per tahun.
Sehingga itu kita bisa bangkitkan gitu ya dengan citra satelit.
Kita pertunjukkan, kita pertontonkan, itu bisa dicek.
Sehingga berdasarkan itu teman-teman sudah tahu ya.
Tidak perlu saya ungkap lagi, ada angka keluar 271 triliun.
Sekian itu, nanti detailnya akan kami sampaikan di persidangan.
Jadi tentu saja semua itu diukur.
Tidak dikira-kira dan parameternya sudah jelas.
Dan sehingga tidak ada istilah potential loss.
Itu adalah betul-betul total loss ya.
Dan sehingga berdasarkan itulah kemudian kami menghitung kerugian.
Seperti yang teman-teman ketahui tadi.
Jadi ada apa namanya ini ecological disturbance, terganggu ya.
Kemudian yang kedua adalah environmental economic yang rusak.
Dan yang ketiga itu adalah pemulihan yang harus dilakukan.
Nah, Bapak Ibu harus tahu ya bahwa poin 1 dan 2.
Yaitu kerugian ekologis dan ekonomis, itu mestinya itu hak negara.
Yang bisa didapatkan kalau tidak terjadi kerusakan di situ.
Nah, kemudian yang kedua, akibat perusakan yang terjadi.
Maka itu harus dipulihkan.
Jadi pertanyaan kemudian adalah kalau dia tidak dipulihkan.
Dari regulasi yang ada, apa pun alasannya.
PT Tambang Timah Tbk itu harus bertanggung jawab.
Terhadap apa yang terjadi di lokasi tersebut.
Karena pada akhirnya Pak, kalau itu tidak dilakukan,
Jadi ada tiga ya, yang poin 1 dan 2.
Itu adalah hak negara yang dalam hal ini akhirnya dirusak.
Sehingga apa namanya mestinya dapatkan sesuatu ya.
Dari hasil apa namanya tambang itu ternyata kita lihat.
Adalah terjadi environmental destruction.
Yang kedua itu yang juga penting adalah.
Ya, karena apa namanya, masyarakat ya sesuai dengan bunyi Undang-Undang Dasar 45.
Berhak untuk mendapatkan lingkungan yang baik dan sebagainya.
Itu adalah menjadi tanggung jawab dari tambang PT Timah Terbuka.
Kalau itu tidak dilakukan, maka itu menjadi kewajiban negara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sudah jelas ya apa yang disampaikan oleh ketiga narasumber pada pagi hari ini.
Mungkin rekan-rekan media yang bertanya atau mendalami kasus ini, silakan.
Biar lebih terang dan lebih jelas nanti ke depannya di masyarakat.
Kemarin Gubernur Bangka Belitung ya.
Erzaldi itu kemarin diperiksa.
Sejauh mana Pak keterlibatan dari Erzaldi itu?
Karena kan nggak mungkin kalau Pak Erzaldi itu nggak mengetahui dalam RAKB.
Karena kepala dinasnya saya sudah menjadi tersangka.
Kenapa Pak Erzaldi sendiri belum sampai saat ini?
Harusnya yang ditanyakan seputaran tentang 271 dan berkembang menjadi 300 triliun.
Tapi tidak apa-apa, bisa dijawab sama beliau.
Sebenarnya kami berharap nanti pertanyaan banyak mengenai kualifikasi kerugian negara.
Yang selama ini diperdebatkan di 271 agar clear.
Banyak pertanyaan kepada kami tidak kita jawab karena belum tepat waktu dan proses ini masih berjalan.
Kalau sekarang sudah ada hasil dari teman-teman auditor.
Dari BPKP, sehingga kita siap untuk menyampaikan ke publik.
Dan mempertanggungjawabkan nanti terbuka di persidangan mengenai 271 tadi adalah kerugian real.
Yang banyak masyarakat berpendapat bahwa itu masih potensial.
Nanti silakan teman-teman, saya berharap itu dapat digali karena mumpung ada BPK.
Dan ahli. Nah.
Pertanyaan tadi adalah mengenai pemeriksaan Elshadi mantan gubernur.
Pemeriksaan itu dilakukan oleh penyidik, ya, statusnya sebagai saksi.
Beliau dimintai keterangan oleh penyidik untuk kepentingan karena beliau dianggap sebagai tokoh masyarakat.
Dan beliau pegang kendali pemerintahan.
Yang juga menjadi tanggung jawab gubernur adalah kesejahteraan masyarakat.
Maka kita ingin tahu.
Sampai sejauh mana tata niaga timah ini yang dikelola oleh PT Timah.
Pemasukan bagi pemerintah provinsi.
Dan apakah ada korelasi dari semua alat bukti yang kita miliki?
Kualifikasi kerugian lingkungan yang terjadi di wilayah Bangka Belitung.
Yang saat itu beliau menjabat gubernur.
Jadi sekali lagi yang kita minta keterangan dari Pak Ezadi ini.
Apa manfaat yang diterima?
Oleh masyarakat Bangka Belitung.
Dengan fakta yang kita temukan.
Yang sudah dijelaskan tadi oleh Prof. Bambang.
Jadi itu kepentingan pemeriksaan.
Dengan status beliau sebagai saksi.
Dari kerugian negara 300 T ini.
Apakah penyidik sudah menghitung?
Berapa keuntungan yang diperoleh dari 23 tersangka.
Sejauh ini dari 23 tersangka.
Tersangka yang sudah dilapis TPPU itu.
Dengan programnya yang bersamaan dengan Kementerian BUMN.
Dengan mendahulukan proses pidana.
Dengan harapan apabila proses pidana ini selesai.
Perusahaan ini nanti akan melakukan bisnis.
Dengan tata kelola yang akan diatur.
Oleh Kementerian SDM tentunya.
Jadi proses pidana ini kita lakukan.
Dan siapa yang bertanggung jawab?
Bagaimana proses nanti penuntutannya.
Bahwa siapa-siapa saja yang menikmati.
Siapa saja yang dibebani.
Kami belum bisa sampaikan ke publik.
Karena terkait tim pelacakan aset kami.
Masih bekerja dan berjalan di lapangan.
Beban kita selain membuktikan bahwa ini adalah pidana tipikor.
Yang dilakukan oleh penyelenggara negara.
Atau pejabat dari PT Timah.
Bermufakat jahat dengan pihak swasta.
Kewajiban kedua bagi penyidik.
Bagaimana ini bisa mengembalikan kerugian yang telah terjadi.
Oleh karena itu ini ada korelasinya dengan TPPU.
Penyidik dalam pencarian aset itu.
Untuk melihat hasil kejahatannya itu ada di mana dan bisa ditarik.
Apa yang alatnya yang digunakan.
Tetapi ini sebagai alat yang digunakan untuk melakukan kejahatan.
Dan tim kita masih bekerja.
Akan kita lakukan penyitaan.
Dengan pintunya juga TPPU.
Sebagaimana Pak Jaksa Agung sampaikan.
Kita bisa melakukan pengamanan.
Dengan tindakan penyitaan terhadap aset.
Dan siapa yang menerima keuntungan.
Anak-anak yang masih bekerja di lapangan nanti kehilangan aset-asetnya yang sedang diburu. Jadi itu ya. Ya, jadi udah cukup ya. Jadi belum bisa kami.
Secara saintifik ini juga diminta oleh proses perhitungan itu, maka kami mengambil sampel itu di areal yang mewakili.
Kami didampingi juga oleh tim penyidik dari Kejaksaan Agung dan juga dari PT Timah. Nah, kita temukan misalnya di situ adalah areal APL misalnya. Nah, kita ambil. Nah, termasuk juga kita ukur berapa.
Kedalaman apa namanya air itu ya, yang dia buka itu, jadi ambil.
Tanahnya, begitu ya, sampel vegetasi dan sebagainya, dan itu kemudian dianalisis.
Analisis di lab untuk sifat fisik, kimia, biologi, dan juga kondisi vegetasi. Nah, juga nanti.
Pada kawasan berhutan, apakah itu masuk ke kawasan hutan produksi, kemudian juga ke kawasan lindung, dan juga masuk ke area di Taman Nasional.
Nah, itu semua kami dapatkan setelah kami merekonstruksi itu berdasarkan data yang disiapkan oleh penyidik Kejagung dan juga dengan citra satelit.
Sehingga dari situ kami clear melihat itu.
Sebetulnya saya ingin buka di sini, Pak Kapus.
Nanti sudah masuk pokok perkara gitu ya. Nah, itu kelihatan sekali.
Misalnya di 2015, di lokasi ini, katakan di PT ini, seperti apa sih gambarannya, kita zoom, kelihatan.
Kemudian juga di 2016 seperti apa, 17 seperti apa, 18, 19, 2002. Luasannya pun kita tahu.
Nah, seperti itu. Jadi verifikasi itu adalah bagian dari upaya untuk rechecking antara data yang kami dapatkan.
Dari citra satelit dengan kondisi terkini yang terjadi di lapangan.
Nah, dari situ juga kami tahu bagaimana pergerakan itu.
Misalnya ada perusahaan ya, yang katakanlah kecil apa namanya IUP-nya itu, tapi dia merangkak itu membesar ke bawah di luar punya dia.
Sehingga itu yang dalam penjelasan kemarin kami sampaikan ada yang iup dan sebagainya.
Jadi kami sampai pada kita rekonstruksi seluruh itu, kita bisa kita bangunkan.
Kalau teman-teman lihat itu pasti tersenyum, kok bisa ya?
Nah, itulah salah satu cara kami untuk meyakinkan penyidik bahwa apa yang kami lakukan itu bukan, sekali lagi bukan potensial, tapi the real.
Nah, kalau di zoom itu kelihatan sekali.
Nah, jadi kira-kira begitu yang bisa kami sampaikan.
Saya kira itu ya. Tadi udah jelas real roles-nya itu udah jelas ya.
Melalui citra satelit, pemeriksaan di lapangan, sudah jelas.
Nanti itu kebutuhannya di pembuktian di persidangan.
Ahli penanganan perkara di Timah, beliau juga sebagai ahli di penanganan perkara Duta Palma kemarin dan beberapa ahli lain.
Sudah terbiasa beliau melakukan perhitungan yang rear loss seperti ini.
Pak, izin bertanya terkait dengan kasus timah ini.
Apakah betul ada keterlibatan dari Purnawirawan Polri terhadap kasus Timah ini?
Jadi yakinlah bahwa penyidik kejaksaan ini profesional.
Bertindak dalam koridor ketentuan.
Dengan maksud agar cepat bisa kita limpah.
Nah, kalau ini sudah digelar di pengadilan.
Dari alat bukti yang dibuka, dari saksi yang bicara.
Apabila ada keterlibatan, ada alat bukti di situ.
Itu penuntut umum kami membuat nota pendapat itu.
Untuk usulan sebagai tersangka dari hasil persidangan.
Ini saya lihat banyak di medsos beredar.
Tetapi ukuran kita tentunya adalah.
Alat bukti yang kita peroleh ini apa?
Kita pelajari betul siapa yang terima.
Semua betul-betul dengan cermat kita lakukan.
Bahkan dari awal kita sudah sampaikan juga ke pihak-pihak terperiksa.
Bahwa ini kita lakukan secara profesional.
Dan tolong jaga penyidik kami.
Agar tidak terpengaruh dengan hal-hal yang tidak diinginkan.
Nanti silahkan teman-teman media mengikuti.
Dan kami senang sekali ketika.
Satu proses penanganan perkara.
Diikuti dengan cermat oleh teman-teman media.
Sebagai koreksi atau sebagai masukan kepada kami tentunya. Ya.
Jadi kami tidak mau berpolemik.
Yang jelas sudah kita umumkan ada berapa tersangka? 23. 23 yang kami yakini bahwa inilah pelaku dan inilah yang menikmati, ini.
300 ya Pak ya. Apa saja indikator utama yang digunakan dalam menilai kerugian negara?
Dalam kasus korupsi timah dan bagaimana validitas indikator tersebut dijamin.
Sehingga jaksa itu sangat yakin, Pak. Terus yang keduanya, bagaimana
Perbandingan kasus korupsi timah di Bangka dengan kasus serupa di daerah lain?
Dalam hal penanganan kualifikasi kerugian negara. Yang ketiganya, apakah
Ada pihak-pihak lain yang diduga terlibat, karena kan selama ini hanya pihak-pihak swasta dan lain.
Gitu Pak. Yang terakhir, total aset 5 yang disita Pak. Terima kasih Pak. Selamat.
Kalau pihak lain sudah 23 Mas ya, mau tambah lagi ya? Silakan Pak Jampidsus.
Pertanyaan borongan itu siapa yang WA itu? Oh ya.
Jadi yang pertama tadi mengenai bagaimana jaksa kok percaya ini.
Real ya, kerugian nyata bukan potensi. Ini kan hasil diskusi lama dengan teman-teman.
Auditor yang awalnya didukung dari perhitungan kerugian dari ahli. Tadi.
Sudah disampaikan oleh Ibu Deputi bahwa kerugian atas perbuatan kerjasama PT.
Timah ini dengan smelter itu ada 2,5.
Ke smelter swasta menyampaikan untuk pengolahan ke smelter swasta, kemudian ada kerjasama.
Atas pengolahan tersebut. Nah, ini timbul kerugian dihitung dari sisi kerjasama tersebut. Kemudian.
Yang kedua, ada kerugian atas pembayaran biji timah kepada PT Mitra. Nah, ini kan ada yang punya IUPT Timah dibawa.
Swasta, PT Timah beli lagi.
Ke pejabat-pejabat PT Timah.
Nah, yang ketiga yang saya lihat polemik.
Yang saya tanya dengan penyidik pertama.
Tetapi dengan ketentuan-ketentuan.
Siapa yang akan bayar?
Yang bertanggung jawab untuk menutupi kerugian yang sudah dihitung ini.
Kan tadi ada kerugian ekonomi.
Kemudian kerugian rehabilitasi lingkungan.
Itu pertanyaan saya kepada penyidik.
Dan penyidik bisa menyampaikan semua dasar hukumnya.
Bahwa kita tidak bisa menghindari ini.
Kualifikasi undang-undang lingkungan atau tipikor.
Penyidik ketika melakukan ekspos di hadapan kami.
Itu kita lihat bahwa perbuatan ini dilakukan.
Sehingga kewajiban ini melekat ada di PT Timah.
Jadi siapa yang makan uang timah ini?
Ini harus dibebani kepada mereka yang menikmati.
Ini harus memang dipenuhi.
Yang pernah kami lakukan.
Bank asing di Singapura dibiayai.
Nah, ketika sudah dibiayai,
Ada beberapa orang tersangka, saya lupa itu.
Setelah dapat uang dia gunakan untuk hal lain.
Dari proposal yang dia sampaikan.
Bahwa proses ini sebenarnya ada pidana.
Karena kalau kita lihat dari pertimbangan di arbitrase,
Karena yang diagunkan justru BUMN-nya.
Bahwa ini yang diajukan.
Dan itu ternyata hakim sependapat bahwa itu.
Barulah jaksa bisa melakukan perlawanan.
Itu bukan melekat di BUMN yang.
Tetapi hakim dalam putusannya melihat.
Bahwa negara tidak bisa menghindar, harus bayar, tinggal nunggu waktu.
Dan itu masuk dalam kualifikasi.
Yang kita sidik juga sekarang Budi Said Surabaya.
Nah, apakah putusan tersebut?
Nah, ini yang kita coba nanti kita limpahkan ke sidang.
Timbulnya kewajiban itu yang
Bisa menjelaskan kepada publik.
Bahwa kenapa ini kerugian real?
Menutup ini karena di wilayah dia.
Yang di mana di undang-undang itu ada berapa pasal.
Ini menjadi kewajiban pemegang.
Antara mereka sehingga kewajiban ini.
Nah, kira-kira seperti itu cara berpikir.
Bahwa ini kerugian real.
Yang diduga berasal dari anggota Polri Densus 88.
Menguntit menguntit atau intip mengintip.
Disampaikan. Nanti setelah ini.
Sementara kuntit-kuntit kita geser dulu ke belakang.
Dirdik, ada Dirtut untuk menjawab.
Dari Masnia. Ada tersangka lain.
Tidak, Pak? Nah, itu sering masyarakat tanya.
Perintahkan penyidik untuk lakukan penahanan.
Kejaksaan akan bertindak secara profesional.
Tetapkan, limpahkan ke pengadilan.
Ada lagi? Ada lagi, silakan Pak. Tentang perkara ya.
271 dan geser jadi 300.
Soal perkara ini Pak, beberapa waktu yang lalu kan.
Tim Bapak sudah memeriksa Pak Robert Bono ya Pak?
Dia kan diduga terlibat karena dulunya dia.
Nah, apa hasil pemeriksaan terhadap dia dan bagaimana?
Dan melanjutkan pertanyaan mbaknya ini, Pak.
Bertemu gitu Pak, apa pesan dari
Dan ketika kejadian itu kan.
Satu anggota satu atau dua anggota.
Densus yang kemudian ditangkap. Lalu.
Dibebaskan tapi kemudian tidak dibebaskan itu seperti.
Jadi sekali lagi Tadi udah dijelasin.
Karena ini sudah diambil alih oleh.
Bukan persoalan lagi saya sebagai.
Jelaskan nanti oleh Kapus Penkum.
Yang tentunya sudah ada arahan Jaksa Agung.
Baru masuk babak kedua masalah.
Lapor melapor. Nanti silakan.
Teman-teman tanyakan ya.
Yang jelas perintahnya adalah.
Selesaikan berkas ini dengan cepat.
Termasuk tadi pertanyaan mengenai.
Ini pun karena suara masyarakat.
Ya, dan beberapa indikasi.
300 triliun, maka akan kita
Untuk arah ke seseorang yang belum.
Memang harus kita lakukan.
Penelitian semua. Mudah-mudahan.
Tata kelola, ya, baik.
Alam, sawit, dan semuanya.
Semua bisa dikontrol. Tujuan.
Kita juga sudah melakukan rapat nih.
Harus dipenuhi dan kita.
Bisa menjaga ekosistem dengan baik ke depan.
Lagi satu pertanyaan sebelah sana.
Satu pertanyaan aja kita tutup.
Kemarin terkait dengan diperiksanya.
Tersangka HM seperti apa proses.
Istri dari tersangka HM ini.
Jadi nanti untuk khusus HM.
Setelah perang, kemudian apa yang dia peroleh?
Ketika ini dilakukan penyitaan dan dibawa ke pengadilan.
Sehingga kita pastikan.
Uang hasil kejahatan di Timah.
Dari istrinya. Satu mengenai
Peran dan khususnya mengenai.
Tata Niaga Timah. Cukup ya?
Saya kira itu ya, rekan-rekan sekalian.